Sedikitnya 100 sertifikat tanah belum diterima warga Kelurahan Grogol Utara, Jakarta Selatan.
Meskipun pengurusan sertifikat tanah tidak dikenakan biaya,
Warga tetap berkewajiban membayar ganti rugi sesuai peraturan Gubernur Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Sertifikat tanah diserahkan Presiden Joko Widodo secara simbolis.
Pada Oktober 2018 lalu ternyata belum seluruhnya sampai ke tangan warga Kelurahan Grogol Utara.
Hal ini terkait status tanah sebagai tanah eks desa.
Sehingga hak atas pengelolaannya dikuasai sepenuhnya oleh pemerintah daerah Provinsi Jakarta.
Warga wajib membayar ganti rugi untuk memperoleh sertifikat.
Yang sudah terlanjur diterbitkan Badan Pertanahan Nasional (BPN).
RW 05, Kelurahan Grogol Utara mengaku telah melengkapi semua dokumen persyaratan.
Untuk memiliki sertifikat tanah yang sudah ditempati selama puluhan tahun.
Ia bahkan sempat menerima sertifikat pada Oktober lalu, tetapi ditarik kembali.
Bilang gitu, kan dulu udah dikasih di bis, kata Pak Jokowi, gratis nggak bayar, ini udah bisa disekolahin, kata Pak Jokowi kan gitu. Ternyata kan diambil lagi kan di bis, KTP saya dipulangin. Iya, tapi sekarang juga belum keluar. Naneh tidak menyangka besarnya jumlah kewajiban yang harus ia setorkan.
Untuk menebus sertifikat tanah eks desa yang harganya meroket dari tahun ke tahun seiring mahalnya lahan di ibu kota.
Pak, kalau saya tahu ini dikasih suruh bayar, saya nggak bakal mau bikin, Pak.
Apa segitu gede.
Saya nyerah sampai begitu, saya nyerah.
Kalau ratusan juta.
Tata cara pemberian rekomendasi atas permohonan hak di atas bidang tanah.
Hak pengelolaan tanah eks desa dan tanah eks kota Praja sebenarnya telah diatur.
Peraturan Gubernur Provinsi Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta Nomor 239 Tahun 2015.
Pasal 9 ayat 1D mengatakan permohonan hak di atas bidang.
Tanah eks desa atau tanah eks kota Praja.
Dibebankan 25% kali luas tanah.
Kali nilai jual objek pajak atau NJOP.
Terkait kewajiban yang harus disetorkan,
Pihak Kelurahan Grogol Utara mengaku telah melakukan sosialisasi.
Bahkan sebelum program pendaftaran tanah sistematik lengkap.
Atau PTSL resmi bergulir pada 2017 lalu.
Undang RT sama RW sama LMK dan perwakilan dari tokoh masyarakat.
Untuk adanya program ini.
Dan pada saat itu juga dari pihak BPN sendiri memberikan sosialisasi juga di atas.
Dan kita dari pihak kelurahan sendiri, saya sendiri sama Pak Lurah.
Sudah memberikan sosialisasi ini dua kali kalau nggak salah.
Dan sudah kita jelaskan bahwasanya tanah ex desa atau kota praja itu.
Ada kewajiban dari pemohon untuk pemasukan negara.
Sebesar 25% kali NJOP.
Sebagai pihak yang berhak menerbitkan sertifikat tanah warga Kelurahan Grogol Utara,
Yang tinggal di tanah eks desa.
Badan Pertanahan Nasional Administrasi Kota Jakarta Selatan.
Belum bersedia memberikan klarifikasi terkait sertifikat tanah.
Yang sudah terlanjur diterbitkan dan belakangan diketahui.
Tidak mengikuti prosedur Pergub Provinsi DKI Jakarta yang masih berlaku.
April Sirait, Ilham.